Ratusan tenaga kerja bongkar muat di Pelabuhan Sorong.
Senin pagi menggelar aksi mogok di Pelabuhan Sorong.
Aksi ini menyebabkan kegiatan bongkar muat di Pelabuhan Sorong, Papua Barat lumpuh.
Sekitar 700 pekerja bongkar muat Pelabuhan Sorong.
Memprotes surat keputusan bersama.
Tentang pembinaan dan penataan tenaga kerja bongkar muat di pelabuhan.
Surat keputusan tersebut disetujui Direktur Jenderal Perhubungan Laut.
Kementerian Perhubungan, dan Kementerian Negara Koperasi dan UKM.
Pekerja jasa angkut barang ini meminta pemerintah mencabut surat keputusan bersama tersebut.
Karena berpotensi memicu konflik antar sesama pekerja.
Dalam surat keputusan bersama ini,
Mengatur koperasi penyalur tenaga di setiap pelabuhan harus lebih dari satu.
Sedangkan selama ini hanya ada satu koperasi di Kota Sorong.
Hingga kini CNN Indonesia masih berupaya untuk meminta tanggapan dari pejabat pelabuhan setempat.
Bagaimana perkembangan aksi mogok?
Kerja ini kami sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan jurnalis Transmedia Jersey Allen.
Jersey, selamat sore. Sampai kapan aksi mogok ini direncanakan akan berlangsung?
Selamat sore, Mas Rian.
Aksi mogok yang dilakukan oleh pekerja PKBM di Pelabuhan Sorong.
Sejak pagi tadi, sejak pukul 8 berlangsung hingga pukul 12 waktu Indonesia Timur.
Dan sekarang proses bongkar muat sudah kembali dilaksanakan, Pak.
Apakah ini aksi pertama yang dilakukan atau sebelumnya juga sudah ada sejumlah aksi yang mengawali?
Maksud saya yang juga dilakukan oleh para pekerja bongkar muat di pelabuhan ini, Jersey.
Menurut informasi yang kami temui di lapangan,
Aksi ini merupakan aksi yang pertama dan dilakukan di beberapa pelabuhan yang ada di Papua dan Papua Barat.
Para pekerja menginginkan agar yang mengatur selama ini mereka di pelabuhan, para pekerja.
PKBM ini hanya diatur oleh satu koperasi.
Masing-masing koperasi memiliki anggota lebih dari 700.
Ada yang 700 sampai 700 lebih hingga seribuan orang.
Mereka khawatir jika SKB dua deputi, dua dirjen dan satu deputi ini dilaksanakan.
Akan banyak pekerja, akan beberapa koperasi yang muncul.
Dan tentunya akan menambah juga pekerja TKBM yang ada di Pelabuhan Sorong.
Yang minim selama ini hanya dari satu koperasi yang mengatur sekitar 700 orang yang ada di pekerja PKBM yang ada di Sorong.
Jika ada koperasi lagi, minimal lebih dari satu, mereka khawatir akan pekerja PKBM akan semakin bertambah banyak.
Dan tentunya akan mengurangi penghasilan mereka dalam sebulan.
Karena menurut estimasi mereka, selama ini dalam perkembangannya.
Satu bulan hanya sekitar 5 atau 6 kali kapal Pelni masuk ke Pelabuhan Sorong. Dan itu pun dari 700 pekerja ini kadang-kadang ada yang memperoleh hasil di bawah yang seharusnya.
Karena memang hanya pada saat hari-hari libur atau hari-hari raya ketika arus mudik itu banyak.
Baru penghasilan mereka bertambah. Namun kalau hal itu sampai terjadi lebih dari satu koperasi dengan ribuan pekerja, dikhawatirkan yang ada sekarang mereka justru tidak memperoleh penghasilan.
Berarti persoalannya ialah kesejahteraan yang mungkin dikhawatirkan tidak lagi seperti sebelumnya.
Tapi Jersey, apakah memang kembali beroperasinya aktivitas bongkar muat
Seperti yang Anda katakan tadi jam 1 juga ini dikarenakan ada sejumlah pejabat setempat.
Yang datang mungkin beraudiensi dengan para pekerja di pelabuhan, Jersey?
Sejauh ini belum ada.
Pejabat yang beraudiensi.
Kepala Pelindo juga yang coba kami hubungi ternyata tidak berada di tempat.
Dan beberapa pengurus juga rupanya tidak berada di tempat.
Aksi ini menurut para pekerja.
Mereka melakukan aksi karena ada surat edaran dari pusat.
Untuk melakukan aksi di seluruh Indonesia untuk hari ini.
Tetapi dengan tadi sempat mungkin beberapa jam melakukan aksi mogok bekerja seperti
Apakah juga sempat menyebabkan
Terganggunya mungkin aktivitas bongkar muat ataupun juga kelangkaan sejumlah
Bahan-bahan pokok tertentu yang dibutuhkan oleh masyarakat di sana, Jersey?
Untuk kelangkaan bahan.
Bahan ini bahan makanan misalnya.
Terjadi, Mas Rian, karena memang hanya sekitar 5 jam mereka melakukan aksi sesuai dengan surat edaran dari pusat.
Sekitar jam 12 selesai aksi.
Dari pukul 12 sampai pukul 13.
Mereka beristirahat makan siang.
Dan setelah itu pukul 14 aktivitas di pelabuhan sudah kembali berjalan.
Tapi apakah Anda juga mendapat informasi karena tadi juga Anda juga sedang terus mencari konfirmasi.
Dari pihak terkait mengenai hal ini, tapi juga belum mendapatkan jawaban.
Dan juga tadi dari pihak Pelni belum ada di lokasi.
Apakah mungkin akan ada aksi lanjutan yang akan dilakukan ke depannya?
Untuk aksi lanjutan mereka masih menunggu karena ketua kepala.
Ketua Asosiasi TKBM Kota Sorong sendiri.
Sementara berada di provinsi.
Sementara melakukan aksi yang sama di ibu kota Papua Barat di Manokwari.
Dengan tuntutan yang sama.
Agar SKB dua dirjen dan satu deputi ini tidak diberlakukan khususnya di wilayah Papua.
Baik, berarti juga masih ada aksi yang sama dilakukan di Manokwari.
Jersey Allen, untuk sementara terima kasih untuk informasi Anda.
Selamat bertugas kembali.